Dengan semangat, Bu Cici, penyintas erupsi Semeru asal Dusun Kamar Kajang, Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang ini,
Meracik batagor dan berbagai kudapan lainnya untuk para pelanggannya.
Kudapan ini istimewa karena dibuat di dapur rumah relokasi atau biasa disebut dengan huntap, hunian tetap Semeru.
Dia merasa beruntung karena selain mendapatkan bantuan rumah huntap pasca erupsi Semeru, dia dan suaminya juga bisa menjalankan usahanya di sini.
Ya, alhamdulillah semenjak ibu pindah ke Huntap ini, ibu punya usaha warung ini, ya alhamdulillah ada aja yang beli, pembeli alhamdulillah ada aja.
Kalau bapak ini suami kadang di apa namanya, kadang di kebon.
Kadang dia apa namanya ngoli, ngoli kata orang Jawa katanya, ngoli apa namanya serabutan, kadang di huntara, kadang di luar di sana, ini bangunan gitu.
Ya, pasca erupsi Semeru 2021, tak kurang 10.395 jiwa harus mengungsi.
Sebagian besar juga harus kehilangan tempat tinggalnya.
Pemerintah pun melakukan relokasi hunian, mulai hunian sementara atau huntara.
Ataupun hunian tetap atau
Hingga awal Maret 2023, berkisar 1.833 kunci hunian telah diserahkan ke penyintas erupsi Semeru 2018.
Berbagai fasilitas umum juga didapatkan, di antaranya tempat ibadah, taman, tempat olahraga, balai pertemuan, sekolah, pasar, hingga tempat pemakaman umum.
Bu Cici Juarsi termasuk beruntung telah bisa mengembangkan usaha di hunian tetap.
Begitu juga dengan 20 kepala keluarga lainnya yang bisa mengelola.
Peternakan kambing komunal di sekitar hunian tetap.
Namun tak bisa dipungkiri banyak penghuni yang harus pulang pergi dari huntap ke rumah asal di kawasan zona merah.
Data dari koordinator lapangan dari sekitar 1.833 penerima kunci berkisar 1.300 jiwa yang menempati hunian tetap.
Karena itu sudah nggak ada pilihan lagi, kita pulang ke Huntap.
Kalau siang aktivitasnya karena untuk aktivitas kita kan petani.
Jadi aktivitasnya kebanyakan di Curug Kobokan dan Kajar Kuning karena di sana sudah dinyatakan zona merah sama BPBD.
Kita malam balik lagi ke Huntap.
Dikarenakan di Huntap masih belum ada pekerjaan yang untuk menunjang ekonomi keluarga kami.
Maka akhirnya kami dan keluarga kami dan orang-orang yang ada di Huntap ini beraktivitas kembali di daerah asal.
Karena di daerah asal itu meskipun zona merah di sana untuk menunjang.
Ekonomi itu sangat bagus sekali.
Kawasan pertambangan pasir Kampung Renteng Desa Sumberwuluh termasuk aliran lahar Semeru dan zona merah.
Pada erupsi Semeru tahun 2021 lalu, kawasan ini habis diterjang material vulkanis.
Kawasan ini juga termasuk kawasan paling banyak ditemukan korban jiwa meninggal dunia.
Namun kini, khususnya di siang hari, kami tak kesulitan menemukan para penghuni huntap bekerja di kawasan ini.
Supriyanto dan Aziz misalnya.
Mereka mengaku terpaksa kembali bekerja di kawasan zona merah ini karena mata pencahariannya masih di kawasan zona merah Semeru ini.
Tak jarang bila kelelahan, mereka masih bermalam di kawasan ini.
Kan habis bencana kan seumpamanya anu itu kan trauma, Pak.
Nah, jadi ambil yang aman aja.
Jadi kalau malam ya huntarannya dihuni.
Kalau siang ya ke rumah lama sambil cari ekonomi kerjanya sini gitu loh Mbak.
Ya diterima aja.
Kan di sana apa tempat darurat.
Kalau di sini hujan, anggaplah ngungsi ke sana.
Meski masih ada yang menggeluti profesi lama di kawasan zona merah,
Sebagian dari penyintas yang tinggal di hunian tetap sudah memulai merintis usaha.
Para penyintas erupsi Semeru 2021 yang mendapatkan bantuan rumah relokasi ini
Menyatakan rasa syukur dan terima kasih atas bantuan hunian tetap.
Namun mereka berharap juga mendapatkan bantuan bimbingan usaha.
Hingga pemasarannya agar tidak harus kembali bekerja di kawasan zona merah.
Wida Subianto, Agadipa, Lumajang, Jawa Timur.